Memperingati hari jadi Kota Lumajang yang ke-762, 200 lebih offroader se-Jawa Bali.
Senin pagi menjelajahi medan lereng Gunung Semeru.
Para peserta ini beradu nyali melewati medan ekstrim yang berlumpur, berpasir, serta berbatu.
Bagaimana serunya? Berikut liputannya. 200 lebih off-roader se-Jawa dan Bali ini melakukan jelajah lereng Semeru dari kawasan Wonorojo Terpadu atau KWT di Desa Wonorojo, Kecamatan Kedung Jajang, Lumajang.
Jelajah Gunung Semeru ini sengaja digelar dalam rangka peringatan Hari Jadi Kabupaten Lumajang yang ke-762 tahun. Panitia sengaja memilih trek di lereng Gunung Semeru karena
Sangat menantang sekaligus mengenalkan potensi wisata Kabupaten Lumajang.
Dalam jelajah Semeru ini, para off-roader harus melintasi tiga jalur yang akan menguji adrenalinya.
Pertama jalur jawara atau jalur perbukitan terjal, jalur ekstrim atau jalur menantang.
Di mana peserta harus melintasi sungai aliran dari Gunung Semeru dan jalur fun atau jalur senang-senang.
Yang akan melintasi sejumlah kawasan wisata di Lumajang.
Off-road kali ini kita ke daerah Krasak itu ya.
Jadi sana ada berbagai.
Macam medan ya, mulai dari medan yang berlumpur, berair, sampai batu.
Kita lebih fokus ke rock crawlingnya.
Beratnya medan tak jarang membuat para off-roader kewalahan melakukan trek Gunung Semeru.
Bahkan mereka harus bekerja sama karena tak mampu melewati trek sendirian.
Meski harus bekerja keras menaklukkan jalur, para off-roader cukup senang.
Karena jalur Semeru ini merupakan salah satu jalur surga bagi para offroader.
Namanya off-road itu memang.
Medan yang ini yang kan medan apa, yang penuh tantangan.
Dalam jelajah Semeru ini, para offroader harus menempuh jarak 20 km dengan 7 titik ekstrim.
Baik jalur perbukitan, pasir, batu, hingga masuk sungai.
Bagi para off-roader yang memiliki poin paling banyak.
Akan mendapatkan penghargaan dari Bupati Lumajang dan sejumlah hadiah door prize lainnya.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.